Dari pelaksanaan itu, sehingga jangan memberatkan, apalagi di tengah ketidakberdayaan ekonomi kita.
Pihak dari pelaksanaan itu, sehingga jangan memberatkan.
Kan apalagi di tengah ketidakberdayaan.

Beban baru. Yang akan dipanggil itu siapa-siapa aja sih? Ya semua, ada bank tabungan, ada.
Tapi melihat gue kalau Gus Imin melihatnya terkait kebijakan itu gimana sih, Gus?
Ini kan mungkin kan lebih ke karyawan atau PNS atau ASN yang mungkin keberatan ya kalau dari media sosial dan semacamnya. Tanpa ada sosialisasi.
Kalau lihat nuansa ekonomi kita hari ini, semua keberatan.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.